Di Ottawa, Kanada, pemilu bagi WNI dilaksanakan pada 13 April.
Lantas seperti apakah pelaksanaannya?
Kita sudah terhubung via Skype dengan kuasa usaha ad interim KBRI Ottawa, Aji Setiawan.
Selamat pagi waktu Indonesia, Pak Aji.
Bagaimana antusiasme WNI dalam pelaksanaan pemilu di Ottawa?
Baik, selamat pagi Mbak Dea.
Ya, dapat kami sampaikan pemilu yang berlangsung di Ottawa dilaksanakan di KBRI Ottawa.
Telah berlangsung dari jam 8 pagi sampai dengan jam 6 sore tadi.
Untuk antusiasme saya bisa menyampaikan cukup baik dari masyarakat Indonesia.
Yang berada di Ottawa dan juga di Montreal.
Mereka telah.
Datang ke KBRI Ottawa untuk melakukan pemungutan suara.
Ya, Pak Haji, apakah ada kendala yang dialami petugas maupun para pemilik hak suara?
Dalam penyelenggaraan pemilu kali ini?
Baik, untuk sejauh ini yang telah saya terima informasinya, pelaksanaannya berjalan lancar.
Mungkin dalam hal pelaksanaan penyebaran informasi.
Juga telah kami lakukan semaksimal mungkin.
Memang kendalanya dalam hal masyarakat Indonesia yang berada di Ottawa.
Khususnya dan juga di Montreal.
Komunitas terbesar berada di Montreal mungkin terkendala jarak.
Mereka tidak bisa langsung datang ke Ottawa.
Tetapi banyak dari mereka yang melalui pos.
Dan tentunya penghitungannya akan dilakukan pada tanggal 17 April nanti.
Selain itu juga.
untuk masyarakat indonesia
Masyarakat yang datang ke sini memang kita upayakan sengaja dipilih pada hari Sabtu ini.
Dengan pertimbangan sudah banyak dari mereka yang sedang libur.
Bekerja atau libur sekolah.
Pak Aji, bagaimana dengan tingkat partisipasi?
Adakah data yang kemudian menjelaskan berapa yang menggunakan hak suara?
Dan kemudian dari total jumlah DPT yang ada di sana.
Untuk DPT yang ada di PPLN Ottawa.
ada sebanyak delapan ratus lima puluh lima
Itu terbagi dari untuk TPS 196 dan melalui pos 600.
Untuk TPS sampai dengan sore tadi.
Yang kami terima informasinya.
Surat suara yang masuk itu 132 surat suara.
Sementara untuk per pos.
Karena masih menunggu sampai dengan tanggal 17 April nanti.
Baik, terima kasih Pak Aji Setiawan.
Kuasa usaha ad interim KBRI Ottawa.
Telah bergabung bersama World Now.